Kita beralih ke informasi lainnya.
Sebuah desa di pinggiran hutan lindung Raden Suryo, Kabupaten Mojokerto.
Hampir 20 tahun tidak pernah tersentuh bantuan pemerintah.
Pemerintah setempat sengaja tidak memberi bantuan.
Baik infrastruktur maupun sosial.
Karena desa tersebut belum terdaftar sebagai desa di Pemkab Mojokerto.
Inilah gerbang masuk Desa Sendi, Kecamatan Pacet, Kabupaten Mojokerto.
Jalan desa tak beraspal, masih menggunakan tanah liat dan batu kali.
Desa ini terletak di kaki Gunung Welirang di ketinggian 800 meter di atas permukaan laut.
Menurut sejarah, Desa Sendi telah ada sejak tahun 1900.
Namun pada tahun 1931 dilakukan tukar guling tanah oleh pemerintah Hindia Belanda kala itu.
Selanjutnya wilayah tersebut dijadikan perkebunan serai oleh pemerintah Hindia Belanda.
Sejak itulah desa Sendi dihilangkan.
Dari administrasi pemerintahan Kabupaten Mojokerto hingga sekarang.
Namun pada era reformasi.
Anak keturunan warga Desa Sendi kembali menduduki Desa Sendi.
Dan sekarang sudah ada 35 kepala keluarga di desa itu.
Namun sayangnya sejak tahun 1998, kondisi Desa Sendi tak pernah berubah.
Jalan desa masih berupa tanah dan batu.
Tidak ada fasilitas kesehatan ataupun fasilitas pendidikan.
Untuk bersekolah dan berobat.
Warga harus menuju kota Pacet yang jaraknya mencapai puluhan kilometer.
Untuk penerangan, warga berswadaya dengan membuat pembangkit listrik tenaga mikrohidro.
Yang memanfaatkan aliran sungai dari perbukitan.
Sedangkan tiang listrik menggunakan bambu.
Warga setempat juga tidak pernah mendapat bantuan sama sekali dari pemerintah Kabupaten Mojokerto.
Apa itu bantuannya?
Enggak, sekarang gimana?
Bantuan kesehatan juga enggak pernah.
Camat Pacet, Norman Hanandito mengaku.
Pihaknya bukan tidak tahu kalau daerahnya ada desa sendi.
Namun pihaknya memang sengaja tidak memberi bantuan karena Desa Sendi tidak terdaftar sebagai desa di Pemkab Mojokerto.
Yang kita tahu alasan pemerintah karena ex desa sendiri ini masih tidak ada.
Warga setempat berharap diskriminasi terhadap desanya segera berakhir.
Pasalnya dengan kondisi seperti ini warga menjadi serba sulit.
Mereka tidak berani membangun rumah karena status tanah yang belum diakui.
Begitu juga dengan akses ekonomi yang hanya mengandalkan pengunjung wisata Taman Hutan Raya Raden Suryo yang melintas dan mampir di warung-warung mereka.